Kementerian Kesehatan menggelar konferensi pers tentang update vaksin COVID-19.
Vaksin akan mulai masuk pada November dan Desember mendatang secara bertahap hingga 2025.
Masyarakat diharapkan tetap mematuhi protokol kesehatan sebagai lini pertama pencegahan dan pengendalian COVID-19.
Direktur Jenderal Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Kemenkes, Ahmad Yurianto.
Dalam konferensi pers pada Senin mengatakan,
Vaksin dari Tiongkok akan mulai masuk Indonesia pada November, Desember, dan seterusnya secara bertahap.
Ada tiga vaksin yang saat ini memasuki proses uji klinis tahap ketiga dan siap digunakan.
Yuri menyebut pada November akan masuk 1,5 juta vaksin, kemudian pada Desember 1,5 juta vaksin.
Vaksin akan diberikan dua kali dan vaksin kedua akan diberikan 14 hari setelah vaksin pertama.
Sementara itu, pihak BPOM, MUI, dan Kementerian Agama sedang berada di Tiongkok.
Untuk mengecek keamanan dan kehalalan vaksin.
Karena vaksin akan diberikan bertahap, Yuri berharap warga tetap menjaga protokol kesehatan sebagai lini pertama pencegahan.